Saya pengen ketemu Kanit Reskrim.
Pengacara bernama Nanang Slamet Senin siang memasuki
Dan berteriak mencari.
Kanit Reskrim. Hukum yang sama dan sebanding dengan mereka semua.
Di teras Mapolsek, sang pengacara memprotes polisi.
Yang mengarahkan kliennya agar tidak menggunakan pengacara.
Sambil berteriak, sang pengacara kemudian melempar uang pecahan
Ribuan sebanyak 40 juta rupiah.
Ambil semua.
Lembaran uang yang dilempar merupakan honor sang pengacara.
Mendampingi kliennya di Polsekta Banyuwangi.
Pasca viral, pengacara dan polisi melakukan mediasi.
Di Mapolresta Banyuwangi.
Hal apa yang sudah beredar di media sosial.
Ya, itulah yang terjadi.
Saya terima kasih kepada Bapak Kapolresta Banyuwangi.
Yang sangat menerima kami.
Merespon dengan cepat.
Atas kejadian yang sudah ada ini.
Bentuk spontanitas saya sebagai advokat.
Karena mendengar hal yang kurang mengenakkan.
Ini masih kita dalami, Mas.
Kemudian terkait dengan video yang viral hari ini.
Cuman yang perlu kami sampaikan.
Bahwasanya ini terkait dengan penanganan kasus.
Yang dilakukan oleh Polsek Banyuwangi Kota.
Tidak lain, tidak bukan adalah terkait dengan penanganan kasus penipuan.
Lebih sekitar 105 juta.